Tentang hal-hal yang terkait dengan apa yang kami uraikan di permohonan kami.
Kami juga sudah menyampaikan permohonan kepada majelis hakim.
Untuk dapat membantu menghadirkan Menteri Keuangan Republik Indonesia.
Menteri Sosial Republik Indonesia, Menteri Perdagangan Republik Indonesia.
Didengar keterangannya dalam persidangan ini, yang mulia.
Jadi kami secara resmi sudah memasukkan surat untuk minta Mahkamah Konstitusi.
Mendengarkan keterangan, memanggil lalu mendengar keterangan dari empat menteri ini.
Karena empat menteri ini mengetahui langsung tentang hal-hal yang terkait dengan.
Apa yang kami uraikan di permohonan kami.
Misalnya pertama, Menteri Keuangan.
Di situ kami ingin menanyakan dan mungkin nanti melalui Mahkamah Konstitusi.
Bagaimana bansos ini bisa melonjak di 2024, itu anggarannya dari mana?
Apakah memang sudah disiapkan? Apa sudah
Kaitan dengan penyalurannya, perencanaan bansosnya.
Apakah bansos itu sudah tepat guna?
Kita semua setuju bahwa bansos itu penting.
Tapi kita tidak setuju kalau bansos itu dipolitisasi.
Sehingga orang yang menerima tidak berhak menerimanya.
Hanya karena untuk ingin menaikkan suara paslon tertentu.
Lalu yang ketiga, Menteri Perdagangan.
Kita tahu bagaimana banyak sekali laporan kami tentang Menteri Perdagangan.
Terang-terangan mengatakan bahwa ini bantuan dari Jokowi.
Kita harus dukung 02 segala macam.
Itu sudah kami laporkan juga ke Bawaslu.
Lalu terakhir tentang Menteri Airlangga.
Ini juga hal yang sama seperti dengan yang dilakukan oleh Menteri Perdagangan.
Melalui Mahkamah Konstitusi semoga dapat dikabulkan.
Tadi juga pihak 03 mendukung argumen kami.
Karena inilah nanti mengungkap semua tabir-tabir.
Kalau tadi ditanyakan kenapa tidak kita yang menghadirkan?
Kita tidak punya kemampuan menghadirkan mereka.
Kecuali kalau nanti kita sudah jadi presiden.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media.